Oke, berdasarkan hasil penelitian diketahui bahwa 6 bulan setelah vaksinasi terakhir.
Maka kadar antibodi ini mulai menurun ya.
Oleh karena itu vaksinasi booster penting diberikan terutama dalam melawan COVID-19 varian baru.
Nah, program vaksinasi COVID-19 tambahan pun juga sudah dimulai sejak 12 Januari lalu.
Namun nampaknya nggak sedikit nih masyarakat yang clueless atau kurang petunjuk gitu mengenai hal ini.
Dan untuk membahas hal ini bergabung bersama kami ada Dr. Dirga Rambe.
Dokter spesialis penyakit dalam dan vaksinolog.
Dr. Dirga, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum, Mbak Puspa.
Dr. Dirga, di paket sebelumnya kita lihat ramai-ramai warga lanjut usia.
Antusias nih ternyata untuk mendapatkan vaksin booster mereka, vaksin ketiga mereka.
Sebetulnya kondisi apa yang tepat sehingga bisa mendapatkan vaksin ketiga ini?
Ya, vaksinasi ketiga atau vaksinasi booster telah kita mulai 12 Januari kemarin.
Pada tahap pertama ini prioritasnya adalah.
Dua orang ya, satu kelompok lansia, yang kedua kelompok dengan gangguan kekebalan tubuh atau.
Imunokompromis dan juga orang-orang dengan penyakit kronik atau komorbid.
Inilah dua kelompok berisiko tinggi yang kalau sampai kena COVID, berisiko mengalami COVID yang berat.
Termasuk kematian akibat COVID.
Namun demikian Mbak Puspa, masyarakat yang non lansia pun itu selama sudah punya tiket vaksinasi booster.
Di aplikasi Peduli Lindungi itu sudah boleh vaksinasi.
Oke, nah tapi sudah banyak juga nih anak anak muda yang kayaknya posting di sosial media mereka sudah mendapatkan booster.
Tapi nggak sedikit juga yang bingung dengan jenis vaksin yang digunakan nih dok dalam vaksinasi tambahan.
Ada masyarakat yang penerima vaksin primer atau dua dosis vaksin Sinovac, boosternya adalah setengah dosis vaksin Pfizer dan juga AZ.
Kemudian yang vaksin penerima primernya AZ menerimanya booster setengah doksin vaksin Moderna gitu.
Setengah dosis ini efektif, dok?
Sebelum kita memulai vaksinasi booster, sudah dilakukan penelitian di Indonesia.
Nah, penelitiannya menunjukkan dengan pemberian vaksin booster tadi, Pfizer setengah dosis dibandingkan dengan yang dosis penuh.
Ternyata satu antibodinya itu kadarnya sama tingginya.
Oleh karena itu diputuskanlah digunakan half dose. Kenapa?
Dr. Dirga, mohon maaf, nampaknya kita terputus sambungan teleponnya, kita tidak bisa mendengar suara dari Dr. Dirga.
Kami akan mencoba menghubungi Dr. Dirga kembali. Tapi tadi ya dikatakan oleh Dr. Dirga sudah tersambung?
Oke, tadi dikatakan oleh Dr. Dirga bahwa ada prioritas yang sekarang bisa mendapatkan vaksin booster.
Yang pertama adalah lansia dan juga orang-orang yang menderita komorbid atau penyakit bawaan untuk langsung mendapatkan vaksin ketiga mereka.
Tapi selagi Anda punya tiket di aplikasi Peduli Lindungi, anak muda, siapa pun Anda yang sudah punya tiketnya, silakan langsung datang ke puskesmas atau ke layanan kesehatan terdekat untuk mendapatkan vaksin ketiga Anda, vaksin booster Anda.
Oke, saya coba kembali menyapa ada Dr. Dirga Rambe, dokter spesialis penyakit dalam dan vaksinolog. Dr. Dirga, selamat malam, kembali bergabung bersama kami.
Melanjutkan pertanyaan tadi, dosis efektif setengah kah? Kalau berdasarkan penelitian yang diketahui Dr. Dirga seperti apa?
Ya, penelitian di Indonesia menyatakan booster dengan setengah dosis itu efektifnya sama dengan satu dosis penuh. Ya.
Jadi sehingga dengan setengah dosis, satu, lebih banyak orang yang bisa kita vaksinasi, dan yang kedua dengan setengah dosis tadi efek samping atau reaksi pasca vaksinasinya lebih ringan dan lebih jarang. Itu keuntungannya.
Oke, nah selain pertanyaan efek samping dari setengah dosis ini, ada juga yang bertanya kok tadinya dapatnya Sinovac, terus sekarang harus ini, harus ini, kemudian yang Sinopharm bahkan ada beberapa yang saya baca di lini masa tidak bisa mendapatkan vaksinasi booster atau vaksin booster ini. Kenapa, Dokter Dirga?
Untuk vaksinasi booster ini kita mengenal ada dua istilah. Yang pertama vaksinasi homolog ya. Jadi vaksinasi 1, 2, dan 3-nya sama. Sinovac, Sinovac, Sinovac.
Yang kedua.
Vaksinasi heterolog, jadi Sinovac, Sinovac, Pfizer misalnya ya. Nah, ternyata dari penelitian diketahui untuk booster ini vaksinasi heterolog yang beda merek, beda jenis, itu antibodinya lebih tinggi, lebih baik.
Oleh karena itu untuk booster diutamakan yang vaksinasi heterolog dulu. Kecuali kalau stoknya di daerah tidak tersedia, boleh kita menggunakan vaksinasi homolog.
Oh, oke. Nah, kalau penelitiannya seperti apa, Dok, yang spesifik menunjukkan dampak begitu terhadap penggunaan
Vaksin booster dengan jenis berbeda, ada nggak sih mungkin dari penerimaan tubuhnya atau seperti apa?
Ya, penelitian menunjukkan dengan vaksinasi heterolog atau yang berbeda, itu kadar antibodinya lebih baik, lebih tinggi, tetapi keamanan atau efek sampingnya sama saja.
Artinya bukan karena dengan berbeda merek jadi ada efek samping tambahan, tidak.
Oleh karena itu diputuskan, direkomendasikan sebaiknya untuk booster menggunakan vaksinasi heterolog.
Tadi setengah dosis dikatakan walaupun sama begitu kekuatan antibodinya, tapi yang sebelum-sebelumnya jaraknya mungkin penurunannya di waktu 3 sampai 6 bulan.
Sementara kalau setengah dosis ini, kadar antibody ini penurunannya akan seperti apa, Dokter Dirga?
Ya, memang dari penelitian tadi diketahui kan setelah 6 bulan ya, 6 bulan setelah vaksinasi yang kedua, antibodi kita mulai turun.
Lalu kita coba di penelitian kita berikan booster atau suntikan tambahan.
Kalau setengah dosis gimana?
Nah, ternyata tadi efektivitasnya sama.
Nah, apakah antibody ini akan bertahan berapa lama atau seterusnya, tentu kita masih membutuhkan penelitian.
Tapi di sini saya ingin menyampaikan, Mbak Puspa, bahwa laporan dari negara-negara lain yang sudah mengalami gelombang Omikron lebih dahulu.
44 sampai 60%.
Tetapi dengan booster itu efektivitasnya naik.
Menjadi 83 sampai 90.

Oleh karena itu tadi, bila Anda sudah mendapatkan tiket vaksinasi booster, segera manfaatkan.
Terutama bila tadi lansia dan orang-orang dengan komorbid atau penyakit kronis.
Jadi lebih bisa meminimalisir begitu ya dengan vaksinasi atau vaksin booster ini untuk mencegah penyakit-penyakit berat di dalam tubuh.
Dr. Dirga, sebelumnya juga sempat viral nih kita lihat.
Menyarankan untuk tidak melakukan olahraga selama seminggu pasca vaksinasi booster atau primer bahkan.
Ya, jadi vaksin mRNA yaitu merek Moderna dan Pfizer.
Dari penelitian diketahui dapat menimbulkan efek samping berupa radang otot jantung yang ringan.
Jadi ini kejadiannya sebetulnya sangat jarang, juga sifatnya ringan.
Nah, untuk meminimalisasi risiko tadi.
Vaksin lainnya tidak ada rekomendasi itu.
Pertanyaannya, kenapa baru sekarang mengeluarkan
Statement itu, Dokter Dirga?
Oh tidak, kalau kita baca.
Itu sejak lama ya.
Jadi sejak Pfizer dan Moderna digunakan.
Secara luas, sudah ada.
Anjuran seperti itu. Lagi-lagi.
Ini sifatnya hanya anjuran.
Untuk mengurangi miokarditis.
Atau efek samping radang.
Pada otot jantung. Yang tadi.
Sebetulnya kejadiannya sangat jarang.
Dan juga sifatnya ringan sehingga mudah diobati.
Sehingga supaya kita untuk preventif.
Lebih safe, kita anjurkan.
Untuk tidak beraktivitas berat.
Selama 7 hari. Oke.
Jika untuk prioritasnya adalah.
Untuk lansia dan juga para penderita.
Apa yang kemudian.
Jenis apa yang kemudian bisa.
Kementerian Kesehatan, pemerintah.
Telah mengeluarkan panduan ya.
Jadi tadi kalau satu duanya Sinovac,
Maka ketiganya boosternya.
Boleh Pfizer, boleh AstraZeneca.
Nah, keduanya boleh dipakai.
Nggak ada masalah. Perbedaannya.
Tidak terlalu signifikan.
Sehingga apa pun yang tersedia.
Di rumah sakit.
Itu boleh kita gunakan.
Dr. Dirga, do and don'ts-nya.
Sebelum dan sesudah vaksin booster.
Dok, mungkin bisa dibagikan kepada kami.
Sebetulnya nggak ada bedanya ya.
Dengan vaksinasi primer 1 dan 2.
Yang pertama tentu daftarkan diri kita.
Secara aman, jangan berkerumun ya.
Diatur sekarang pendaftaran sudah banyak yang online.
Kalau Anda punya penyakit kronik.
Sakit gula, jantung, ya, darah tinggi.
Sakit ginjal, sebaiknya.
Kontrol dulu ke dokter yang biasanya.
Merawat menyatakan Anda.
Layak vaksinasi atau tidak.
Minta surat keterangan.
Pada hari H dibawa suratnya.
Ditunjukkan oleh petugas sehingga.
Yang ketiga, nggak usah stres.
Nggak usah tegang, nggak usah panik.
Malamnya tidur yang cukup, makan yang cukup.
Paginya sarapan dulu ya.
Sehingga pada hari H lancar.
Nggak deg-degan, nggak histeris.
Tensinya nggak naik, itu aja.
Dan setelah vaksinasi, selain tadi ada anjuran.
Untuk istirahat selama 7 hari.
Untuk yang Moderna Pfizer.
Sebetulnya masyarakat dapat.
Beraktivitas seperti biasa.
Tidak ada makanan atau minuman yang.
Spesifik dianjurkan itu juga tidak ada.
Oke, nah kalau kemudian ada dampak-dampak.
Tadi seperti yang netizen katakan.
Ada demam, dianggapnya demam berlebih.
Kemudian dan lain-lain, harus seperti apa tuh, Dok?
Ya, sekali lagi.
Kalau kita nyeri, pegel di lengan.
Kita sumang atau demam ya.
Memang itu tidak nyaman.
Tetapi sebetulnya itu tanda bahwa vaksinnya bekerja.
Itu tanda tubuh kita.
Sedang merespon menghasilkan antibodi.
Oleh karena itu, kalau memang demamnya
Ringan, dia cukup minum air putih.
Kalau di atas 38 derajat boleh minum paracetamol.
Tapi kalau ternyata demamnya berkepanjangan,
Anda boleh menghubungi.
Penanggung jawab vaksinasi.
Yang tertera di kartu vaksinasi.
Atau boleh langsung ke tempat.
Waktu kemarin vaksinasi diberikan.
Oke, intinya jangan takut.
Melakukan vaksin booster ini ya, dok?
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sehat selalu, dokter.